Sudah sering saya dengar dari penduduk kampung.
Itu putri saya Aisyah.
Baru lulus kuliahnya di Jakarta.
Kalau ketemu wanita cantik.
Dan selembut ini.
Aduh, rasanya pengen buru-buru.
Pak, Aisyah bikin minuman dulu ya.
Saya tamu Allah, Juragan.
Saya minta dijamu sama juragan.
Asik, restoran kita.
Ini rumah Allah.
Di situ Allah ngejamu tamu-tamunya.
Bukan di rumah aneh.
Mudah-mudahan semua hartanya ludes.
Ente tarik lagi sumpah ente.
Sebelum juragan kasih uang dan makan.
Emangnya aneh salah apa?
Ente kan bilang ente tamu Allah.
Nah, di sini rumah Allah.
Di sini Allah ngejamu tamu-tamunya.
Nggak pernah ngerekomendasiin aneh.
Buat ngejamu tamu-tamunya.
Sebenarnya saya bohong, Juragan.
Saya bukan tamu Allah.
Saya pengemis yang mau minta sedikit uang.
Dan sedikit makanan sama juragan.
Soalnya juragan kan orang yang paling kaya di kampung ini.
Saya lapar juga kan.
Jadi ente mau nipu ane?
Ente nyamar jadi pengemis.
Ente mau nyuri di rumah nih.
Mau begoin.
Pak, Pak.
Mana tuh malingnya tuh?
Sono kali.
Bisa-bisanya kamu makan dengan nikmat.
Setelah membuat orang lain hampir celaka.
Ibu kenapa sih?
Datang-datang kok marah-marah.
Bukan dikasih makan sama uang.
Malah diterakin maling.
Nggak usah pura-pura kaget.
Kamu kira ibu nggak tahu?
Walaupun kita nggak serumah.
Ibu tahu apa yang kamu lakukan.
Kamu emang udah keterlaluan.
Apa susahnya sih, Li?
Memberikan sedikit makanan dan uang.
Bagi yang membutuhkan.
Ya susah dong, Bu.
Seperti saat ini.
Itu karena kerja keras.
Lik, di dalam rezeki kamu itu.
Ada hak orang lain.
Kamu harus memberikan sebagian harta kamu.
Kepada fakir miskin.
Ali aja setiap hari.
Makannya nasi bungkus.
Sama satu buah.
Ali harus ngasih makan orang lain.
Ali itu hidup harus irit, Bu.
Kamu bukan ngirit.
Untuk membeli barang-barang mewah kamu mampu.
Tapi untuk makanan?
Kamu cepat-cepat menikah.
Coba kalau kamu punya istri.
Kamu bisa menghargai.
Dan berbagi kepada orang lain.
Karena kamu sudah membiasakan hidup berdua.
Nggak mau ah.
Cuman buat nafkahin istri.
Mendingan gak usah nikah seumur hidup.
Udah deh, terserah kamu.
Ini bisa tambah kaya ini.
Mantap.
Juragan! Juragan! Juragan! Juragan!
Juragan, juragan.
Begini juragan.
Kita tadi ngeliat Pak Kades naik mobil baru.
Kenapa baru laporan sekarang?
Ditugasin begitu aja nggak becus ya.
ya ampun seragam
Ampun, juragan.
Kita juga baru tahu pagi ini, Juragan.
Mestinya lu berdua tuh udah tahu.
Pada saat itu yang namanya Pak Kades ngerencanain.
Buat ngebeli mobil baru.
Jadi aneh beli mobil duluan.
Daripada Pak Kades.
Itu mah tugas berat.
Masa baru rencana?
Kita boleh harus tahu.
Tapi jangan khawatir, Juragan.
Walaupun Pak Kades punya mobil baru.
Cakep sama keren.
Orang paling kaya di sini cuma juragan doang.
Dia punya mobil baru.
Pokoknya aneh udah gak percaya lagi sama si gundul, sama si gendut.
Pokoknya mulain sekarang.
Aneh mau buktiin sendiri. Kalau di kampung sini udah nggak ada lagi yang lebih kaya dari aneh.
Awas aja tuh dua orang kalau bohong sama nih.
Jalan kaki badan sehat, irit nggak usah pakai mobil, uang bensin ditabung bisa tambah kaya.
Aneh kalau begini.
Saya nggak bawa barang apa-apa. Diam!
Kalau gue tusuk meleduk lo.
Cincinnya.
Rampung, rampung, rampung, rampung.
Rasain nanti.
Ada apa ini?
Rampok, Pak Haji.
Ah, udah.
Ikat, ikat, ikat. Jangan, jangan, jangan. Jangan pakai ikat segala tuh sorban. Kalian tahu nggak sini?
Sorban bukan sembarangan. Ini sorban pembawa rejeki. Maaf Pak Haji, saya hilap. Juragan, ini.
Barang juragan. Iya bener, ini punya aneh nih. Aduh. Udah kebukain aja. Jangan, jangan, jangan, jangan, jangan. Sudah, bawa ke kantor.
Polisi, jangan main hakim sendiri. Ya, Pak Haji. Untung ada Pak Haji lo, kalau kagak digebokin lo. Rampok. Berarti masih utuh ya.
Sembarangan aja sorban dipakai ngikat. Nggak tahu dia sorban pembawa rezeki. Waduh, ini kan orang yang
Kemarin dapat ikan banyak di pemancingan. Jangan-jangan benar tuh yang dibilang orang itu.
Sorban itu sorban pembawa rejeki.
Kalau Ani bisa dapetin sorban itu, pasti harta Ani bisa tambah banyak.
Dirampok ya, Pak, tadi?
Oh iya Pak Haji. Waduh, tadi lagi jalan enak-enak. Ah, ini dirampok Pak Haji.
Masya Allah. Ya udah mampir ke rumah dulu. Tuh muka masih pucat tuh, masih shock. Minum dulu di rumah saya. Yuk istirahat.
Bu, Bu, ada tamu, Bu.
Siapa tamunya, Pak?
Allah, Bapak sendiri juga belum kenalan sama beliau ini.
Jadi ini Juragan Ali yang sering dibicarakan oleh penduduk kampung.
Juragan yang terkenal pelit itu kan?
Maaf nih juragan, saya sampai tidak mengenal juragan. Tapi kalau nama
Juragan sudah sering saya dengar dari penduduk kampung.
Itu putri saya Aisyah. Baru lulus kuliahnya di Jakarta.
Assalamualaikum, Aisyah. Waalaikumsalam. Masya Allah. Kalau ketemu wanita cantik dan selembut ini,
Aduh, rasanya pengen buru-buru aneh punya istri.
Pak, Aisyah bikin minuman dulu ya.
Silakan duduk, Juragan.
Hah? Perabotan di rumah sini kayaknya lebih mewah nih dari rumah aneh.
Si gundul ame si gendut berani-beraninya dia nipu aneh.
Saya pulang dulu deh, Pak Haji.
Minumannya juga baru dibikin itu.
Lain kali deh, Pak Haji.